Bagi Anda warga ibu kota yang memilih untuk menghabiskan liburan di Jakarta,
Banyak alternatif wisata yang dekat dan murah, bahkan gratis.
Ya, apalagi kalau bukan ruang terbuka hijau RTH atau yang biasa disebut taman kota.
Keberadaan taman kota yang tersebar di wilayah Jakarta.
Mampu menghadirkan suasana alam di ibu kota tanpa dipungut biaya.
Salah satu taman kota yang banyak dikunjungi masyarakat adalah Taman Cattleya.
Letaknya yang strategis di Jakarta Barat menjadi layaknya oase di tengah ibu kota.
Beginilah suasana di Taman Cattleya, Jakarta Barat.
Di mana lokasinya yang strategis ini membawa suasana sejuk di tengah keramaian kota.
Cocok bagi Anda berkumpul bersama keluarga selama masa liburan.
Rimbun, teduh, dan bersih merupakan kesan pertama yang didapatkan warga yang berkunjung ke taman ini.
Taman yang berlokasi di Kemanggisan, Kecamatan Palmerah, Jakarta Barat ini
Memang tersembunyi di perempatan Tomang sebelum jalan masuk menuju tol Kebonjeruk.
Seperti taman-taman di Jakarta yang ditata dengan baik.
Taman Cattleya ditanami berbagai jenis pohon dan bunga.
Selain dilengkapi jogging track dan alat berolahraga,
Pengunjung merasa nyaman untuk bersantai sebab kondisi taman juga bersih dan asri.
Kami keluarga sering.
Hampir setiap minggu karena tempatnya juga nyaman.
Teduh, dekat juga dari rumah gitu, jadi kita sering bebarengan.
Lokasi ruang terbuka hijau lainnya yang dapat menjadi alternatif hiburan adalah Taman Menteng di Jakarta Pusat.
Selain teduh dan bersih, Taman Menteng memiliki berbagai fasilitas publik.
Seperti lapangan untuk berolahraga hingga perpustakaan mini bagi anak-anak.
Adem, terus juga nggak terlalu ramainya tuh.
Tetap kita masih ada space masing-masing juga.
Terus ini juga kita kebetulan lantainya juga enak buat kita ngedance gitu.
Sebagai sarana buat anak ya Mbak, positif juga ya untuk bermain dan perlu ditambah juga sih.
Sebenarnya untuk di taman-taman di Jakarta ini.
berdasarkan undang undang nomor dua puluh enam tahun dua ribu tujuh tentang penataan ruang
Jumlah RTH minimal mencapai
Suasana RTH yang bersih asri dilengkapi berbagai fasilitas olahraga.
Membuat masyarakat nyaman untuk beraktivitas.
Namun selain menikmati, masyarakat juga dituntut untuk turut menjaga kebersihan ruang terbuka hijau.
Wah, ternyata banyak sekali kegiatan yang dapat kita lakukan.
Mulai dari berolahraga, bersuah foto, bersantai.
Hingga yang sedang saya lakukan saat ini yaitu latihan ngedance.
Dan ini bisa menjadi salah satu alternatif bagi Anda.
Bersama keluarga untuk menghabiskan masa liburan Anda di Jakarta.
Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.